Tetap bekerja. Ada juga sejumlah penyanyi tanah air yang sengaja meluangkan waktu untuk beristirahat sejenak dari rutinitas di dunia hiburan.
Seperti yang dilansir.
Dari laman cnnindonesia.com. Salah satunya adalah penyanyi dangdut.
Ayu Ting Ting yang sengaja meluangkan momen libur akhir tahun untuk
Mengisi waktu bersama keluarga. Belum tahu, belum tahu. Paling sama keluarga aja.
Cara lain diambil penyanyi Cita Citata dan Syahrini dalam memanfaatkan momen libur akhir tahun.
Beberapa destinasi wisata di benua Eropa nampaknya mereka pilih sebagai destinasi berlibur bersama kerabat terdekat.
Kebetulan mau jalan-jalan ke Eropa sama teman-teman gitu.
Paling ke 4 negara sih, kayak Amsterdam, London aku balik lagi karena aku seneng banget sama London.
Terus Paris sama Belgium sama Jerman.
Mana teh?
Insya Allah.
Kalau Allah.
Lancarkan, kasih rezekinya, liburannya mau ke Europe nanti.
Mau ke Swiss sama ke London.
Detail kan mau keliling, pokoknya aku pulangnya nanti di akhir bulan Januari.
Betul, dan aku tidak pernah mengambil job akhir tahun, aku ingin memanjakan diri.
Karena 11 bulan aku sudah kerja seperti kerja rodi, siang malam, siang malam, seperti itu.
Jadi akhir tahun hempas.
jangan khawatir guys bali aman insya allah
Dewata Bali. Sejalan dengan pemerintah, Rossa juga menyerukan ajakan mengunjungi Bali karena kondisi Bali aman dari erupsi Gunung Agung. Kita pergi lagi ke Bali untuk liburan akhir tahun, tahun baruannya di Bali. Dan jangan khawatir guys, Bali aman insya Allah. Dan jadi jangan takut untuk pergi ke Bali karena
Menghabiskan waktu bersama keluarga atau melancong bersama kerabat terdekat.
Sebaiknya dilakukan di sela-sela rutinitas kita.
Terlebih ketika momen hari libur datang.